Jalan Tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi dan Tol Medan Binjai merupakan dua ruas jalan tol Trans Sumatera yang dibangun di Provinsi Sumatera Utara.
Kedua ruas jalan tol ini ditargetkan beroperasi pada tahun 2017.
Beginilah kondisi seksi 3 proyek pembangunan Jalan Tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi.
Pembangunan jalan tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi dibagi menjadi 7 seksi.
Seksi 3 merupakan seksi dengan perkembangan pembangunan tercepat.
Sedangkan seksi 7 diperkirakan baru akan dibangun konstruksinya Desember mendatang karena masih dalam tahap pembebasan lahan.
Proyek pembangunan Jalan Tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi sepanjang lebih dari 61 km ini.
Dimulai Oktober 2015. Pemerintah menargetkan jalan tol ini akan beroperasi Agustus 2017.
PT Jasa Marga Kuala Namu Tol (JMKT) yang bertanggung jawab atas pembangunan Seksi 3 hingga Seksi 7 optimistis.
Jalan tol tersebut akan rampung pertengahan tahun 2017.
Kalau kendala sejauh ini mungkin material, Pak, material.
Tapi ya kita selalu berupaya keras, Pak.
Bahkan kita mendatangkan material dari
Luar Pulau Sumatera.
Selama ini kita ke beberapa lokasi ya.
Di Karimun, di Bojanegara.
Pokoknya kita upayakan dari mana saja, Pak.
Dari luar pulau untuk mendapatkan suplai material.
Mungkin kalau masalah mungkin tidak Pak ya.
Tidak ada masalah.
Cuma mungkin sedikit terkait administrasi sama suplai dari pelabuhan ke sini.
Selain jalan tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi,
Jalan Tol Medan Binjai.
Juga termasuk jalan tol Trans Sumatera yang dibangun di Provinsi Sumatera Utara.
Pembangunannya dibagi menjadi tiga seksi.
Seksi 3 sudah rampung 72%.
Dan seksi 1 diperkirakan baru akan memasuki tahap konstruksi Desember mendatang.
Seksi 1 terkendala pembebasan lahan yang mayoritas merupakan permukiman warga.
Di tanah yang kita ini, di lahan.
Jadi lahan yang baru dibebaskan terakhir ini.
Kan terutama yang seksi 3 ini di September kemarin.
Jadi kita ada apa namanya? Ada pergeseran waktu lah ini penyelesaian.
Terus kita biarpun gitu, di Desember itu kita harus diminta untuk selesai oleh pemerintah. Gitu.
Seksi 3 dan 2 Jalan Tol Medan Binjai sepanjang sekitar 10 km.
Ditargetkan beroperasi Februari 2017.
Sementara seksi 1 sepanjang 6,3 km.
Ditargetkan selesai konstruksinya Desember 2017.
Dengan catatan, lahan dapat dibebaskan pada Desember 2016. Yan Prabudi,